Empat orang pelaku penimbun solar subsidi beserta operator nosel SPBU yang ikut serta meraup.
Keuntungan dari para pelaku ditangkap petugas tim Rajawali Reskrim Polres Muaro Jambi. Penangkapan
Dilakukan pada Jumat lalu saat para pelaku ini memindahkan solar ke tangki modifikasi berukuran
Ratusan liter. Terungkapnya kasus ini berkat laporan penimbunan solar subsidi maupun solar.
Selalu cepat habis di SPBU tersebut. Para pelaku menjual solar ke pengecer antara
Sampai Rp6.000 per liter. Solar dijual kepada para sopir truk yang melintasi kawasan tersebut.
Seharga Rp6.500 per liter. Penangkapan oleh tim Rajawali Polres Muaro Jambi di SPBU kilometer 4.
Pada waktu itu diintai oleh tim Rajawali, maka ditemukanlah ada beberapa kendaraan atau tiga.
Kendaraan memakai modifikasi. Saat ini para pelaku masih menjalani pemeriksaan intensif petugas guna
Mengungkap para pelaku lain. Para pelaku dijerat Undang-Undang Minyak dan Gas Bumi dengan ancaman
Penjara selama 5 tahun.
Puluhan pengendara roda 2 maupun roda 4 mengantre BBM jenis Pertalite di salah satu SPBU di wilayah
Kecamatan Karangtanjung, Kabupaten Pandeglang, Banten, Senin siang. Antrean panjang pun terjadi pasca
Kenaikan harga BBM jenis Pertamax, yakni Rp12.500 per liter pada 1 April lalu. Warga berharap.
Pemerintah dapat menstabilkan kembali harga BBM jenis Pertamax dan tidak kembali menaikkan harga.
Masuknya aja dari Pertamina itu agak telat ya. Kalau kita sih pemesanan banyak.
Atau di sananya lah, mungkin ada keterlambatan dalam pengiriman gitu. Hari ini kosong, Pak? Hari ini kosong.
Mayoritas pengendara roda 2 di SPBU Patok Besi Subang, Jawa Barat terpaksa mengisi bahan bakar.
Minyak jenis Pertamax RON 92 seharga Rp12.500 per liter lantaran stok Pertalite kosong. Stok Pertalite sudah
Hampir sepekan kosong di SPBU ini. Pihak pengawas menyebut kosongnya Pertalite lantaran banyaknya
Permintaan jenis Pertalite sehingga ada keterlambatan pengiriman. Tingginya permintaan BBM jenis Pertalite.
Terjadi setelah adanya kenaikan harga Pertamax. Tim Liputan CNN Indonesia.